Menanggapi pernyataan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Terkait penetapan hasil pemilu 2024 yang diumumkan KPU.
Calon Presiden Anies Baswedan mengatakan.
Setiap partai politik punya hak konstitusional.
Dan sikap yang harus dihormati.
Dalam kesempatan ini, Anies juga mengatakan.
Meski berbeda sikap terkait penetapan hasil pemilu 2024.
Dirinya optimistis Partai Nasdem masih sejalan.
Dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
Dan partai politik juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai.
Insya Allah kita terus sejalan.
Di dalam mengusung gagasan perubahan.